PDI Perjuangan santer dikabarkan bakal menggaet Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini untuk bersaing dengan Basuki Tjahaja Purnama.
Dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta pada Februari 2017 mendatang.
Ya, dan pertemuan Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP Megawati Soekarnoputri dengan Tri Rismaharini.
Pada Sabtu pekan lalu menuai banyak spekulasi.
PDIP dikabarkan resmi bakal mengusung Risma pada pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Setelah Wali Kota Surabaya ini berhasil memenangkan lebih dari 80% suara dalam Pilkada 2015 lalu.
Menanggapi hal tersebut, Ahok merasa senang bila nanti ia dan Risma benar-benar bersaing memperebutkan kursi DKI 1.
Nggak apa-apa gitu. Saya sama Bu Mega hubungannya baik secara pribadi ya.
Jadi jangan mencampur adukan partai politik, pilkada dengan hubungan saya pribadi keluarga dengan Bu Mega.
Dan Bang Taufik dulu.
Bagus, berarti kan Jakarta banyak pilihan.
Sehingga orang Jakarta kan bisa pilih dong yang suka yang mana.
Itu lebih penting.